Selasa pagi, sekitar 2.300 orang pengunjung berwisata di Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Jumlah pengunjung hari kedua Lebaran ini diperkirakan akan terus bertambah hingga 10.000 orang.
Mayoritas pengunjung adalah wisatawan dari wilayah aglomerasi Jabodetabek.
Karena pertama dekat juga ya dari lokasi rumah kita.
Terus yang kedua memang menjadi destinasi yang bagus buat anak-anak, buat edukasi.
Kita sudah biasa ke sini sih karena dekat juga, terus anak-anak juga senang.
Taman Burung menjadi salah satu destinasi wisata edukasi favorit pengunjung.
Taman ini memiliki koleksi 145 jenis burung dari berbagai wilayah di Indonesia.
Yang totalnya berjumlah sekitar 1.000 ekor.
Ada pula Taman Legenda.
Kiomas yang menawarkan wisata edukasi dengan berpetualang mengenal dinosaurus.
Ya, basah deh.
Nah, Dilophosaurus ini adalah jenis dinosaurus yang memiliki semburan beracun sebagai senjata pertahanan diri.
Gitu ya. Tapi karena ini replika, tenang saja.
Air yang disemburkan adalah air biasa.
Nah, tahukah Anda fosil Dilophosaurus ditemukan pada tahun 1940 di Arizona, Amerika.
Serikat. Ini adalah hewan terbesar pada masanya.
Panjangnya bisa mencapai 6 meter.
Bermain di tengah gemercik air laut atau hanya sembari piknik menikmati semilir angin pantai.
Juga menjadi pilihan banyak warga Jabodetabek menghabiskan masa libur hari raya.
Salah satunya Desi.
Berangkat dari Bogor, Jawa Barat, Desi dan keluarga besarnya sudah tiba di Pantai Ancol sekitar pukul 6.30 pagi.
Ibu empat anak ini memilih datang lebih awal supaya bisa menikmati sejuknya air laut saat belum banyak pengunjung.
Karena kan jenuh juga ya di rumah terus, makanya kita bawa ke pantai.
Biar mereka tuh bisa main air, main pasir, terus bisa berenang-renang juga di laut.
Selain tempat wisata alam terbuka, tidak sedikit warga memilih mengisi libur Lebaran di dalam gedung pusat belanja alias mall.
Mungkin karena kita bertahun-tahun selama ini kalau Lebaran hari pertama sering di rumah ya.
Kali ini mau coba cari suasana yang beda aja, mau coba ke mall.
Juga lagian di rumah lagi nggak ada pembantu, jadi mungkin ke mall nyari makanan di sini aja.
Ya, tak hanya diskon.
Mal dengan spot foto yang menarik menjadi daya pikat para pengunjung.
Memang penuh sekali restoran-restoran.
Mungkin juga karena kita lihat masa Lebaran ini.
Banyak orang makan di luar ya, karena pembantu pada mudik, jadi mereka lebih baik cari makanan di luar.
Kegiatan operasional mal dibuka dari jam 9 pagi hingga 10 malam.
Namun, pada hari pertama dan kedua Lebaran, sebagian mal buka mulai jam 12 siang sampai 10 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.